Pak, Bapak yakin Pak Aida ke sini, Pak? Papa yakin sekali, Dan.
Dalam kondisi seperti ini pasti dia ingin figur seorang ibu.
Dia pasti ke makam.

Aku bantu Aida bereskan barang-barangnya.
Pasti kamu sudah memutuskan.
Untuk tinggal bersama orang tua.
Kandung kamu kan, Dan?
Bapak ngerti kok, Nak.
Bapak tahu kamu pasti sakit hati.
Karena selama ini Bapak sudah membohongi.
Bapak ikhlas kamu pergi, Nak.
Tapi izinkan Bapak untuk membantu kamu.
Memberesi barang-barang kamu.
Pak, jangan, Pak.
Aida mohon Bapak jangan kayak gini, Pak.
Aida mau sama Bapak.
Kamu harus pergi dari sini.
Dan kembali kepada orang tua kandung kamu, nak.
Dia sangat membutuhkan kamu.
Bapak tahu itu.
Bapak rela kamu pergi.
Kamu kembali kepada
Aida mohon sama Bapak.
Aida mau sama Bapak.
Kamu tahu kan?
Pak Umar itu lebih baik daripada Bapak.
Dan masa depan kamu akan terjamin, nak.
Daripada kamu tinggal sama bapak.
Apa yang bisa kamu harapkan sama Bapak?
Bapak tidak bisa berbuat apa-apa.
Untuk membahagiakan kamu.
Kamu harus pergi dari sini.
Pak, Aida bakal urus Bapak.
Aida sayang sama
Aida yang rawat kamu.
Jangan katakan itu.
Kamu tidak boleh ngomong seperti itu, nak.
Kamu punya orang tua kandung.
Kamu harus hormat padanya.
Bapak rela, nak.
Ayo tinggalkan Papa.
Kamu yakin sama Bapak?
Papa sanggup bertahan sendiri.
Kamu harus yakin sama Bapak.
Ayo pergi.
Bapak udah gak mau.

Bapak udah gak mau jadi bapaknya Aida lagi.
Bukan itu maksud Bapak.
Kamu tidak boleh bicara seperti itu.
Jangan, Aida, tunggu, tunggu.
Tunggu, Bapak. Bapak bilang bukan seperti itu.
Aida, jangan tinggalkan Bapak. Tunggu.
Cukup.
Bapak, Bapak, Bapak. Ya Allah, Bapak, Bapak.
Kamu adalah anak Papa.
Mereka bukan punya orang tua kandung, nak.
Bapak, Bapak, bapaknya Aida, hanya Bapak, Pak.
Papa juga sayang sama kamu.
Terima kasih untuk kesempatan hidup kedua.
Yang telah Engkau kasih sama aku.
Sekarang aku punya jantung yang sehat.
Jantung yang baru.
Dan terima kasih juga ya Allah.
Karena akhirnya pertanyaan aku soal siapa bapak kandungku udah terbuka.
Tapi aku mohon maaf darimu ya Allah.
Aku tetap memilih tinggal sama Bapak.
Bukannya aku nggak mau mengakui siapa bapak kandungku yang sebenarnya.
Tapi selama ini Bapak yang udah ngerawat aku.
Aku hanya mau ngebales semua kebaikan Bapak sama aku.
Aku mohon ya Allah.
Tolong semoga bapak kandungku bisa nerima keputusan aku ini.
Amin ya robbal alamin.
Pak.
Bundin kangen Mas sama Mama.
Kamu mah kangen teh cuma di mulut aja.
Harusnya mah kamu yang nyamperin emak, bukan emak yang nyamperin kamu.
Aida, ibu dengar jantung kamu udah sehat.
Ibu ikut senang. Selamat ya.
Ya.